Sidang kedua kelompok kerja ekonomi digital atau Digital Economy Working Group Presidency G20 yang digelar di Yogyakarta telah menyepakati sejumlah poin penting.
Sidang kedua ini berfokus pada pembahasan isu konektivitas dan pemulihan pasca pandemi COVID-19.

Seluruh delegasi anggota G20.